Apakah jawaban Anda jika diberi pertanyaan binatang apakah yang paling banyak menggigit manusia dan paling mematikan di dunia?
Harimau. Ular. Buaya mungkin? Kalajengking.
Sayangnya tidak satupun dari jawaban tersebut tepat.
Menurut catatan WHO pada 2012, buaya, ular, anjing, kuda nil, bahkan hiu hanya tercatat menggigit manusia dan menyebabkan kematian sekitar 10.000 sampai 100.000 korban saja.
Jauh lebih banyak daripada binatang-binatang tersebut, penggigit manusia paling banyak dan paling mematikan adalah jenis serangga yang bahkan kita bisa bunuh hanya dengan telapak tangan.
Nyamuk adalah serangga berbahaya karena dapat membawa dan menularkan penyakit sementara kehadirannya nyaris tidak disadari.
Sedikitnya ada tiga genus nyamuk yang menjadi vektor atau pembawa dan penular penyakit.
Ketiganya adalah Aedes, Anopheles, dan Culex yang lebih dikenal sebagai nyamuk rumahan.
Menurut catatan Badan Kesehatan Dunia atau WHO, dua jenis nyamuk yang paling banyak menyebarkan penyakit dan menyebabkan kematian adalah Aedes dan Anopheles.
Jumlah penderita malaria dan demam berdarah yang disebarkan kedua jenis nyamuk ini mencapai ratusan juta orang per tahun.
Jumlah penderita malaria dan demam berdarah yang meninggal mencapai ratusan ribu orang per tahun.
Terdapat 3.450 jenis nyamuk di dunia, 457 jenis di antaranya hidup di Indonesia.
Hanya ada satu tempat yang tidak menjadi rumah untuk nyamuk, Antartika.
Peneliti serangga Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia Awit Suwito yang telah meneliti serangga dan nyamuk selama 29 tahun memperkirakan.
Di Indonesia masih banyak jenis nyamuk yang belum ditemukan dan diidentifikasi kelompoknya di alam.
Namun tidak semua jenis nyamuk bisa menularkan penyakit.
Untungnya tidak semua jenis nyamuk itu sebagai penular penyakit.
Contohnya dari genus Anopheles aja.
Tidak semua genus Anopheles, nyamuk Anopheles itu bertindak sebagai vektor penyakit malaria.
Hanya beberapa jenis tertentu, misalkan Anopheles balabacensis, Sundaicus, Aconitus.
Itu yang sudah diketahui sebagai vektor penyakit.
Dari kacamata ilmu pengetahuan, nyamuk adalah makhluk yang luar biasa.
Tidak mengherankan penelitian tentang serangga penghisap darah ini dilakukan di seluruh negara dengan tujuan pengendalian populasi.
Pencegahan penularan, dan pengobatan penyakit.
Dari penelitiannya tentang jenis dan perkembangan nyamuk selama 36 tahun, Profesor Upik Kesumawati meyakini
Tidak ada binatang lain di dunia yang gigitannya lebih berbahaya daripada yang satu ini.
Ketika dibanding-bandingkan nih dengan hewan lain yang juga merupakan pembunuh gitu ya.
Yang merupakan pengganggu bagi manusia, ternyata nyamuk itu menduduki urutan pertama.
Pada dasarnya nyamuk tidak berbahaya jika belum pernah menggigit manusia atau hewan lain yang menderita penyakit menular.
Namun saat nyamuk menggigit dan menghisap darah penderita malaria atau demam berdarah misalnya.
Saat itulah nyamuk menjadi berbahaya dan membawa virus, parasit, dan penyakit seumur hidupnya.
Belum ada penelitian yang menyimpulkan kriteria manusia sasaran utama nyamuk.
Yang jelas nyamuk mengincar aroma karbon dioksida dan asam laktat yang dikeluarkan manusia sebagai indikator sasarannya.
Semakin kuat kita mengeluarkan aroma karbon dioksida dan asam laktat, semakin besar peluang kita menjadi korban gigitan sang nyamuk.
Di Indonesia jumlah kasus penyakit yang ditularkan nyamuk masih didominasi demam berdarah.
Di Indonesia saja, penderita demam berdarah setiap tahun dapat mencapai puluhan hingga ratusan ribu dengan ratusan kasus di antaranya berujung kematian.
Bahkan sampai Juli 2020, penderita demam berdarah di Indonesia telah mencapai 71 ribu dengan kasus terbanyak terjadi di Provinsi Jawa Barat.
Hampir di seluruh Indonesia itu ya, paling tinggal sekitar 100 kabupaten kota saja yang belum tertulari.
Tapi hampir 400 ya 400 lebih kabupaten kota.
Itu sudah tertulari demam berdarah.
Dan itu terjadi di sekarang bisa terjadi setiap bulan karena terjadi perubahan iklim ya.
Nyamuk adalah bagian mutlak dari ekosistem manusia yang selalu ada dan tidak akan pernah bisa dimusnahkan.
Meski ia adalah binatang penyebar penyakit yang menakutkan, kita tetap harus hidup berdampingan dengan nyamuk.